Pertumbuhan pengguna gawai dan akses internet di Indonesia terus meningkat.
Menurut data Asosiasi Penyelenggara Jasa Internet Indonesia atau APJI,
Di tahun 2017, lebih dari setengah penduduk Indonesia merupakan pengguna internet.
Yakni sekitar 143 juta penduduk.
Sementara di sektor konsumsi, data Temasek dan Google di tahun 2015
Menunjukkan ada sekitar 18 juta orang pembeli online di Indonesia.
Yang diperkirakan akan meningkat menjadi 119 juta pada 2025.
Tak heran jika pasar digital Indonesia diprediksi akan terus berkembang.
Karenanya, pasar e-commerce menjadi hal yang patut diperhatikan.
Meski Indonesia masih berada di fase early stage dalam transformasi digital,
Namun dengan melesatnya e-commerce tanah air,
Bank Indonesia sebagai pemegang otoritas regulasi bidang keuangan.
Mendorong agar perusahaan e-commerce dapat berkolaborasi dengan dunia perbankan.
Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia Mirza Adityaswara.
Juga mengingatkan agar perbankan dalam negeri untuk mengikuti perkembangan zaman dan meningkatkan kapasitasnya.
Bicara tentang e-commerce yang lain gitu ya. Melesat, sementara yang teman-teman perbankan kalah.
Karena biar bagaimana lebih mudah mengatur ekonomi ini kalau banks yang ada di depan.
Tapi bank untuk itu harus
Ditambahkan oleh Presiden Direktur Bank CIMB Niaga Tigor M. Siahaan,
Bahwa perusahaan perbankan harus mampu mengadaptasi perkembangan teknologi digital.
Untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi dan memahami potensi pasar.
Jadi sangat tidak mungkin kita ignore these things yang growth-nya memang sangat-sangat pesat.
Artificial intelligence yang dikembangkan oleh anak-anak muda ini.
Tak hanya sebatas teknologi dan perbankan yang harus dipersiapkan dalam era ekonomi digital.
Sumber daya manusia yang berkualitas juga patut diperhatikan.
Terpenting adalah mindsetnya dari teman-teman juga di lapangan.
Sumber daya manusia, mindset, dan juga kompetensi.
Memang harus ada yang namanya kita sebut reskilling.
Karena itu memang konsekuensi atau challenge yang ada di dalam penerapan teknologi di industri.
Pesatnya ekonomi digital juga terbukti dari perusahaan besar dunia.
Dikuasai oleh perusahaan teknologi dan digital.
Dulu perusahaan besar dunia adalah perusahaan jasa perbankan.
Now, the top five companies tidak ada satupun perusahaan itu.
We need to shift the skills.
Harapan Bank Indonesia adalah e-commerce itu bisa memfasilitasi perusahaan-perusahaan Indonesia.
UKM-UKM Indonesia untuk bisa berkembang.